Kau
si pongkok tempat ini cukup menggeras sedangkan
Waspada, Ki Demung.
Aku harus melindungi rumah ini.
Dengan mantra-mantra pelindung.
Agar aura jahat itu tidak mengganggu rumah ini lagi.
Terima kasih.
Mereka ingin bermain-main denganku.
Semoga orang-orang di rumah ini.
Dibebaskan dari pengaruh kekuatan jahat.
Siapa yang memberikan pengaruh jahat?
Kepada Dwi Pangga dan Narirati.
Aku tidak tahu siapa orangnya Hanggareksa.
Tapi aku merasakan.
Ada aura jahat yang mengganggu rumah ini.
Untuk sementara rumah ini terlindungi.
Dari pengaruh jahat.
Semoga akan seperti itu dan selanjutnya.
Terima kasih, Nyi, atas bantuannya.
Rasakan pusakaku. Kakang, Kakang tidak
Jangan cemaskan saya.
Saya baik-baik saja.
Kita harus berhati-hati menghadapi Kebunang.
Dia cukup bisa diperhitungkan.
Aku baik-baik saja.
Tidak perlu cemas.
Syukurlah kalau Gusti Patih tidak apa-apa.
Sebaiknya kita mundur.
Selain itu tugas kita.
Untuk menarik pasukan Singosari.
Menjauhi kota raja.
Hari sudah malam.
Mereka bisa menyiapkan.
Banyak jebakan untuk kita.
Sebaiknya kita tarik pasukan kita.
Untuk mempersiapkan diri.
Raden, kenapa kita berhenti di sini?
Ini sudah larut malam.
Sepertinya kita beristirahat di sini.
Tapi Raden, kita perjalanan belum terlalu jauh.
Sepertinya kita belum membutuhkan waktu istirahat.
Kau jangan mengaturku.
Kalian semua, cepat beristirahat di sini.
Istirahat untuk selama-lamanya.
Apa maksudnya, Raden?
Huh.
Aku akan menghabisi semua prajurit Singosari.
Patih Kebo Mundarang.
Sekarang pasukan prajurit sudah berada di sini.
Hormat kami kepada Gusti Prabu.
Hormat Gusti Prabu.
Bagaimana dengan keadaan para prajurit kita?
Hamba memohon ampun, wahai Gusti Prabu.
Cukup banyak korban dari pasukan gelang-gelang.
Dikarenakan pasukan Ranggalawe sangat kuat.
Tapi walau begitu, Gusti Prabu.
Kami juga mampu mengurangi pasukan Singosari dengan sangat drastis.
Sesuai dengan rencana yang kita rencanakan.
Dan satu kabar lagi, wahai Gusti Prabu.
Raden Ardaraja juga sudah membereskan pasukan yang ada di kota raja.
Sekarang pasukan tanpa pertahanan yang kuat.